Sing arep diumumke Ibu sapa?
Baru pada yo, ya ntar dulu.
Emangnya aku situ tepuk tangan terus tergiur mengumumkan.
Iya dong, kan mesti keren kan.
Kan saya ketua umum terpilih di Kongres Partai sebagai institusi tertinggi partai.
Maka oleh Kongres Partai diberikanlah kepada ketua umum terpilih hak prerogatif untuk menentukan siapa yang akan dicalonkan.
Urusan gue.